Gadis yang masih duduk di bangku SMA kelas 10 ini menangis.
Di ruang tunggu penumpang Bandara Sultan Toha Jambi.
Saat curhat dengan sales promotion girl yang baru ia temui,
Diketahui gadis tersebut nekat ke Jakarta.
Untuk menemui seorang teman laki-lakinya yang ia kenal dari game online.
Gadis berinisial IN ini bahkan nekat menjual motor orang tuanya.
Untuk membeli tiket pesawat.
In juga membawa uang tunai 20 juta rupiah dari hasil menjual motor.
Sang gadis sempat memberontak dan nekat akan pergi ke ibu kota.
Tetapi SPG dan pihak bandara berusaha menghubungi keluarga.
Akhirnya, keberangkatannya pada Selasa sore pun dibatalkan.